Laut yang mengisi 2/3 wilayah Indonesia selama ini lebih banyak dianggap sebagai pemisah ketimbang penyatu antar daerah.
Hal ini bertolak belakang dengan sejarah bangsa, di mana kegiatan pelayaran menjadi penggerak roda perekonomian.
Lalu bagaimana pemerintah mengembalikan kejayaan nenek moyang demi mewujudkan Indonesia sebagai poros maritim dunia?
Interkonektivitas antar pulau. Berbagai proyek infrastruktur pelabuhan terus dikerjakan agar program tersebut berjalan sesuai harapan. Namun pada kenyataannya, indeks konektivitas Indonesia di sektor
Transportasi laut malah turun. Menurut data World Economic Forum pada tahun 2015-2016, Indonesia menempati peringkat ke-82 dunia atau turun 5 posisi bila dibandingkan tahun 2004.
Menteri Perhubungan mengakui masih banyak hal yang perlu dibenahi agar program tol laut dapat berjalan lebih baik.
Tapi PR kita tuh banyak gitu.
Satu, setelah kita lihat ternyata pelayanan rakyat itu harus di-improve gitu ya.
Pelayaran yang menggunakan kapal kayu ada di daerah-daerah itu sedang kita angkut.
Yang kedua, movement daripada barang-barang yang ada di sekitar Jawa itu menggunakan darat, padahal bisa laut.
Meski belum optimal, namun pemerintah kukuh program tol laut harus terus dikembangkan.
Terlebih kehadiran tol laut ke sejumlah daerah telah berhasil menurunkan disparitas harga antara wilayah barat dan wilayah timur Indonesia.
Salah satu caranya adalah dengan menambah trayek tol laut.
Saat ini ada 6 trayek tol laut yang dioperasikan oleh PT Pelni.
Pada tahun ini pemerintah berencana membuka
Trayek tambahan serta melakukan langkah efisiensi dalam pengiriman logistik.
Dalam hal efektivitas tol laut ya kita akan tingkatkan tahun ini, ditandai dengan kita tambahkan lintasan-lintasan.
Kita bagi antara yang jarak jauh dan jarak dekat.
Kita juga tambahkan yang namanya rumah kita, rumah logistik yang bisa dijadikan tempat pengumpul barang.
Dan tempat untuk.
Mengumpulkan barang untuk balik gitu.
Sementara itu, untuk menstimulasi program tol laut pada tahun 2017,
Kementerian Perhubungan telah menganggarkan subsidi dana logistik sebesar 100 miliar rupiah.
Hal ini diharapkan dapat menekan biaya logistik dan menurunkan harga barang di wilayah Indonesia Timur.
Arya Dita Utama, Jakarta.